Sementara saat ditemui di Rumah Sakit Abdi Waluyo, putri pertama Cahyo Kumolo menyampaikan ucapan terima kasih.
Untuk semua kerabat serta keluarga yang telah mendoakan almarhum.
Ia juga meminta maaf atas kesalahan almarhum selama ini.
Saya sebagai anak pertama mewakili Bapak, mohon maaf apabila Bapak ada salah selama ini.
Ya, itu aja sih saya kira cukup.
Jenazahnya akan dikirim ke rumah dinas atau ke?
di rumah dinas atau di
Habis ini mau disemayamkan dulu di rumah dinas untuk dimandikan.
Kemudian akan disolatkan di Masjid Kantor Menpan RB.
Setelah itu nanti mungkin habis asar atau setelah disolatkan disemayamkan di Kalibata.